Kamu juga kan? Ngaku nggak? Ngaku.
Warga yang tengah emosi langsung menggeruduk warung makan tempat A bekerja di Kedung Banteng, Banyumas.
Akibatnya, pelaku pencabulan berinisial A ini panik.
Apalagi warga yang datang telah diselimuti emosi.
Warga yang datang mencoba menanyakan perbuatan pelaku terhadap tiga anak laki-laki yang menjadi korban.
Untuk menghindari amukan massa, pelaku kemudian diserahkan ke aparat kepolisian Polresta Banyumas.
Selasa siang pelaku diperiksa di Unit Perlindungan Perempuan dan Anak.
di unit perlindungan perempuan dan anak satka

Tahun dan masih lajang ini mengakui telah mencabuli beberapa anak laki-laki di bawah umur.
Pelaku ternyata sudah tiga kali mencabuli korban.
Pelaku merayu korban dengan mengajak nonton video porno.
Kemudian korban dipaksa untuk memenuhi nafsu di rumah kontrakannya di Desa Kedung Banteng, Banyumas.
Usai melayani pelaku, korban kemudian diberi hadiah uang Rp50.000.
Sementara tiga yang.
Hingga saat ini, tim Reskrim Polresta Banyumas, Jawa Tengah masih melakukan pemeriksaan intensif terhadap pelaku pencabulan ini.
Pelaku sendiri akan dijerat dengan Undang-Undang Perlindungan Anak.
Imam Ambarwoto, Banyumas, Jawa Tengah.